Saudara, Mahkamah Konstitusi MK akan menggelar sidang perdana sengketa hasil pemilu pada 27 Maret.
Juru bicara MK Fajar Laksono menyebut meski sidang perdana digelar pada 27 Maret,
Tapi waktu 14 hari kerja sudah mulai berjalan per 25 Maret yang ditetapkan sebagai tanggal registrasi perkara.
Fajar Laksono menambahkan, MK juga membuka pendaftaran bagi peserta Pilpres yang akan mendaftarkan sebagai pihak terkait mulai hari ini.
MK punya waktu maksimum 14 hari kerja untuk memeriksa sengketa pemilu sebelum membacakan putusan. Ini registrasi, hari ini kita
Itu kita sampaikan hari ini dan besok.